Calon Paski Braka 2018 yang sudah dikarantina untuk diklat.
Sudah mulai berlatih baris berbaris.
Latihan ini dilakukan guna menyelaraskan gerakan.
Dikarenakan kemampuan dan asal daerah Capaska yang berbeda-beda.
Calon paski beraka asal 34 provinsi ini.
Sudah mulai berlatih peraturan baris berbaris sejak Jumat.
Namun latihan kali ini masih memantapkan dasar-dasar gerakan.
Dan menyelaraskannya dengan capaska yang lain.
Capaska memulai latihan pukul 7 pagi hingga pukul 5 sore setiap harinya.
Selama satu hari penuh, 68 putra-putri terpilih ini.
Akan diberikan materi dan praktik tata upacara.
Melipat membentang bendera, serta formasi warisan.
Kita masih gerakan dasar, kemudian kita lihat fisik juga mereka.
Ada yang kayaknya untuk hari kedua ini sudah juga ada yang kurang fit ya.
Karena mungkin masalah.
Makan yang penyesuaian tempat.
Menjadi perwakilan provinsi serta dapat mengikuti pelatihan paski beraka nasional.
Merupakan kebanggaan tersendiri bagi para capaska terpilih ini.
Senang, terus bangga juga sih bisa mewakili Aceh ke Jakarta.
Yang menjadi duta juga.
Ya, saya harap sih saya bisa menjadi terbaik untuk mewakili Aceh.
Harapannya? Pertama senang bisa mewakili Provinsi Papua.
Dan punya banyak teman dari seluruh provinsi yang ada di Indonesia.
Perbedaannya cuma semakin diuji mental dan fisiknya.
Tak hanya praktik, Capaska ini juga akan menerima materi-materi teori.
Terkait menjadi generasi milenial yang berkualitas, revolusi mental.
Makna bendera pusaka, serta wawasan kebangsaan.
Rizky Renardi, Jakarta.